Harga cabai rawit di pasar tradisional Surabaya kini mulai merangkak naik.
Kenaikan harga hingga 3 kali lipat karena minimnya pasokan dari petani akibat cuaca buruk.
Kenaikan harga cabai rawit di Surabaya ini terpantau di pasar tradisional Genteng, Surabaya.
Dalam sepekan terakhir, harga cabai rawit terus melambung dari harga normal Rp20.000 per kilogram.
Kini mencapai Rp70.000 per kilogramnya.
Naiknya harga cabai rawit ini dikeluhkan masyarakat.
Pedagang maupun pembeli mengeluhkan kualitas cabai yang kurang baik.
Mereka berharap harga cabai kembali normal.
Jika di Jakarta melejit naik hingga 100%.
Bagaimana harga cabai rawit di Surabaya sebagai salah satu daerah penghasil cabai terbesar di Indonesia?
Sudah bergabung bersama kami, produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore Rangga, bagaimana kenaikan harga cabai rawit di Surabaya ini?
Mempengaruhi daya beli masyarakat dan juga penjualan?
Punca, betul sekali bahwa harga cabai saat ini di Surabaya khususnya.
Harga cabai rawit ini sudah mencapai pada titik yang tertinggi setidaknya dalam 6 bulan terakhir.
Harganya di beberapa pasar tradisional, tadi Anda sebutkan di Pasar Genteng.
Kemudian ada juga di Pasar Keputran seperti tempat saya sekarang berada ini.
Ini sudah mencapai Rp70.000 tiap kilogramnya dari harga normal ini Rp20.000.
Rupiah tiap kilogram.
Nah, harga cabai sendiri yang kemudian mengalami kenaikan cukup drastis ini sampai beberapa kali lipat ini sebenarnya sudah dirasakan.
Sejak mungkin sekitar 3 minggu yang lalu.
Harganya merangkak naik sedikit demi sedikit dari mulai 20, 21, kemudian 25, 30.
Dan hingga sekarang mencapai Rp70.000 tiap kilogram.
Tidak hanya cabai rawit saja, tetapi juga cabai-cabai lain, misalnya cabai merah besar ini juga mengalami kenaikan.
Meskipun kenaikan juga tidak terlalu signifikan, artinya tidak seperti
Tidak sebesar kenaikan harga cabai rawit, tetapi harga cabai merah besar juga mulai mengalami kenaikan.
Misalnya di Pasar Keputran harganya sekitar Rp16.000 tiap kilogram dan saat ini sudah mencapai hampir di atas Rp25.000 tiap kilogram.
Dan bukan hanya di Surabaya saja, tetapi juga di beberapa daerah lainnya di Jawa Timur.
Termasuk juga di daerah-daerah yang selama ini dikenal sebagai daerah penghasil ataupun sentra cabai.
Misalnya seperti di Probolinggo, Lumajang, dan juga Jember.
Ini juga mengalami kenaikan cukup signifikan.
Di sana memang tidak seperti kenaikannya tidak mencapai Rp70.000 seperti yang ada di Surabaya.
Karena tiga daerah yang tadi saya sebutkan adalah daerah penghasil cabai.
Tetapi tetap saja kenaikannya juga hampir mencapai 2 atau bahkan 3 kali lipat dari harga normal.
Dan semua ini terjadi memang dikeluhkan oleh para warga yang membeli cabai.
Mereka mengatakan bahwa harus bisa untuk mengatasi keadaan ini.
Misalnya adalah dengan mengurangi pemakaian cabai pada tiap menu-menu mereka.
Tetapi sebenarnya yang lebih terdampak dari kenaikan harga ini adalah para penjual-penjual atau para pedagang.
Yang menjual makanan yang berbasiskan cabai atau sambal.
Misalnya adalah masakan Padang ataupun kemudian di Surabaya ini ada namanya penyet.
Ini adalah masakan yang berbasis sambal dan mereka mengaku agak kesulitan juga dengan kenaikan harga cabai ini.
Ingin menaikkan harga jual mereka juga tidak merasa mampu.
Karena pasti kenaikan harga jual akan diiringi oleh berkurangnya pembeli.
Yang bisa mereka lakukan adalah mengurangi takaran cabai ataupun mengganti cabai itu.
Mensubstitusinya dengan beberapa bahan lain, misalnya seperti cabai kering ataupun cabai instan.
Untuk tetap memperoleh rasa yang lebih pedas ataupun mengurangi jumlah pemakaian cabai kepada pelanggan.
Dan ini memang dikeluhkan oleh para warga dan juga para pedagang sendiri karena.
Bisa lagi mendapatkan pasokan cabai yang seperti biasanya.
Demand-nya besar, tapi supply-nya sampai saat ini masih sangat sangat berkurang.
Dan ini semua punca disebabkan karena banjir yang melanda di beberapa daerah, termasuk juga di daerah-daerah yang selama ini sebagai sentra-sentra penghasil cabai.
Misalnya di Jember ataupun di Probolinggo.
Informasi yang saya dapatkan total sudah ada 150 hektar lahan cabai yang ada di sana ikut tenggelam oleh banjir.
Padahal di beberapa tempat di wilayah itu kurang dari seminggu lagi cabai sudah masuki masa panen.
Tetapi karena banjir kemudian petani terpaksa harus melupakan impian mereka memperoleh hasil dari panen cabai karena cabai mereka tergulung oleh banjir.
Nah, apa yang dilakukan oleh pemerintah ini sebenarnya adalah hal yang rutin begitu terjadi tiap tahun.
Di mana saat musim hujan biasanya dan banjir kemudian melanda beberapa daerah penghasil cabai.
Kemudian yang menyebabkan harga cabai menjadi
Naik. Nah, pemerintah saat ini terutama pemerintah provinsi masih menunggu dulu apakah kenaikan harga cabai ini sudah benar-benar berdampak ataupun terjadi menyeluruh di seluruh daerah Jawa Timur.
Kalau itu sudah terjadi, biasanya Disperindag kemudian akan membeli begitu cabai-cabai dari petani dengan harga tinggi sesuai dengan harga pasar.
Lalu setelah itu kemudian mendistribusikannya dengan harga yang lebih murah lewat operasi-operasi pasar di berbagai daerah.
Terutama daerah-daerah yang terkena.
Dampak kenaikan cabai.
Tetapi sambil menunggu itu biasanya pemerintah masih melihat dulu apakah cabai ini kemudian akan kemudian kembali normal.
Karena juga saya mendapatkan informasi di beberapa daerah seperti di Jember ataupun di Probolinggo.
Ada daerah-daerah yang selama ini terkenal sebagai penghasil cabai, tetapi beruntungnya ini luput dari banjir.
Dan mungkin dalam waktu 2 minggu lagi daerah-daerah tersebut akan
Panen, dan jika itu terjadi maka kita bisa berharap pasokan akan lebih normal lagi dan bisa mengurangi ataupun membuat harga cabai sedikit lebih normal.
Rangga Umara langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih.